Ya, ada atau tidak adanya tilang manual yang paling utama adalah keselamatan berlalu lintas.
Dan kita akan bahas mengenai polisi yang dilarang tilang secara manual.
Sebenarnya dasar hukumnya dari mana sih?
Ini sudah tercantum dalam surat telegram ST garis miring 2264 garis miring X garis miring hum titik 345 nomor 2.
Dan ini sudah berlaku sejak 18 Oktober 2022.
Jadi kurang lebih sudah 9 hari sebenarnya ini sudah berlaku.
Dan sebenarnya apa saja yang membuat kita bisa ditilang secara elektronik begitu ya.
Yang pertama yaitu melanggar rambu lalu lintas dan juga marka jalan.
Itu sudah pasti begitu.
Lalu tidak menggunakan sabuk keselamatan.
Ini bisa terpantau jelas di kamera.
Mengemudi sambil menggunakan ponsel.
Ini mungkin yang paling banyak terkena begitu ya.
Melanggar batas kecepatan.
Juga menggunakan plat nomor kendaraan yang palsu.
Melawan arus apalagi ini juga bisa kelihatan.
Karena ada beberapa kasus yang juga sudah tertangkap kamera begitu.
Bahkan sebelum tilang elektronik secara full diterapkan.
Lalu menerobos lampu merah.
Tidak menggunakan helm bagi yang mengendarai roda dua.
Baik itu pengendara maupun penumpangnya.
Berboncengan lebih dari dua orang atau boti gitu.
Dan tidak menyalakan lampu di siang hari bagi pengguna sepeda motor.
Lalu pertanyaan berikutnya.
Setelah kita terkena dari tilang ini.
Apa yang bisa dilakukan?
Tapi sebelumnya kita lihat dulu.
Bahwa lokasi etle ini sudah mulai banyak.
Terutama di DKI Jakarta.
Ada 57 titik yang terpantau begitu kameranya tersebar.
Terutama di daerah-daerah jalur yang luar biasa besar begitu ya.
Misalnya jalur ganjil genap.
Lalu ada juga.
Etle Mobile dalam bentuk kamera dari HP.
Lalu ada juga dari dashboard mobil patroli.
Dan juga yang terakhir setelah misalnya kita terkena begitu ya.
Apa yang harus dilakukan?
Ada tiga hal yang bisa dilakukan, yaitu membayar denda etle di bank melalui teller.
Lalu bisa juga dibayar melalui situs Tilang Kejaksaan.
Dan yang terakhir bisa.
Dibayar juga melalui transfer bank.
Dan itu memang harus dibayarkan begitu ya dendanya.
Tapi sebenarnya apa yang terjadi ketika kita tidak bisa membayar atau suratnya tidak sampai atau gimana?
Nanti saya akan bahas selengkapnya di sini.
Karena memang Electronic Traffic Law Enforcement atau tilang elektronik.
Ini sebenarnya sudah dimulai sejak 2012.
Namun sebelumnya ini masih ada juga tilang manual begitu ya.
Tapi sekarang tilang manual sudah dihapus.

jadi kita akan bahas apa yang sudah dilakukan
Kita akan bahas bersama Dirlantas Polda Metro Jaya Kombes Pol Latif Usman yang sudah bergabung melalui sambungan Zoom.
Selamat malam, Pak.
Selamat malam, Mas.
Salam presisi, kabar sehat Pak?
Alhamdulillah sehat selalu.
Dan sudah bergabung bersama kami di studio.
Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat.
Selamat malam, Pak Joko.
Selamat malam, Mas.
Saya pertama ke Pak Dirlantas dulu.
Pak Dirlantas, ini kan sudah berlaku selama 9 hari begitu ya.
Selama 9 hari ini di Jakarta seperti apa penilangan manual yang sudah dilarang ini?
Iya, tentunya alat yang kita adakan ini adalah sebetulnya alat bantu.
Dalam alat bantu untuk membantu masyarakat terhindar daripada kecelakaan.
Ada tidak adanya alat ini, sebetulnya kita semuanya harus sadar betul arti pentingnya keselamatan.
Ini yang paling utama.
Jadi ada perintah yang sekarang dengan kebijakan baru pimpinan kita, Bapak Kapolri, dalam hal untuk meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.
Untuk meningkatkan kinerja Polri betul-betul bisa memberikan keselamatan pada masyarakat.
Maka dimaksimalkan betul penilangan menggunakan elektronik.
Dalam artian kita betul-betul sudah tidak boleh melakukan tilang manual kecuali.
Ini kecuali, Mas.
Kecuali adalah pelanggaran yang betul-betul sangat membahayakan.
Nah, ini kan misalnya pada saat itu membahayakan, petugas sedang ada di situ, masih kita tetap melakukan penindakan.
Kalau masih bisa diedukasi, tetap kita edukasi.
Terus yang berikutnya adalah pelanggaran yang masih bisa dilakukan.
Manual seperti contoh adalah knalpot brong dan balap liar.
Ini kan tentunya hal-hal seperti yang melanggar aturan lalu lintas tetap kita akan lakukan penindakan.
Dan ini juga sangat selektivitas sekali.
Tapi selebihnya memang pelanggaran pelanggaran lain seperti tadi disampaikan oleh Mas.
Yaitu tadi tentang pelanggaran yang kasat mata, kita memaksimalkan betul adanya penindakan dengan menggunakan IT.
Yaitu etle statis, etle mobil, maupun etle yang akan kita nanti masyarakat anggota menggunakan HP.
Ini akan kita kembangkan di Jakarta.
Mudah-mudahan dengan adanya kebijakan daripada pimpinan ini bukan berarti kami ingin banyak-banyak menilang kepada masyarakat.
Tetapi kami ingin memberikan edukasi dan pesan pada masyarakat bahwa seluruh ruas jalan di Jakarta ini sudah terawasi.
Oleh alat yaitu etle untuk penindakan pelanggaran yang kasat mata.
Ini, Mas, yang akan kita laksanakan di Jakarta.
Sehingga betul tentang keselamatan ya, karena kecelakaan diawali dari pelanggaran.
Kita akan mencegah hal itu.
Sehingga diharapkan betul orang yang akan berkendaraan dari rumah sudah sadar betul bahwa saya memang harus tertib di jalan.
Karena pertama memang ini merasa dipaksa.
Akan masalah terpaksa.
Tetapi lama kelamaan diharapkan betul-betul masyarakat akan sadar bahwa seluruh jalan sudah diawasi.
Dan mereka menunjukkan kesadaran untuk masalah menjaga keselamatan.
Ini Mas yang kita laksanakan.
Jadi memang harapannya seperti itu.
Ada atau tidak polisi di lapangan, tetap kita tidak bisa diharapkan untuk tidak melanggar lalu lintas begitu ya.
Tapi selama 9 hari ini penerapan, apa saja pelanggaran yang paling banyak terjadi?

Tentunya pelanggaran yang paling banyak seperti tidak menggunakan helm, menerobos lampu merah, melawan arus, melanggar rambu-rambu.
Paling banyak dilakukan oleh pengendara.
Oke, baik. Saya ke Pak Joko.
Pak Joko, menurut Anda apakah masyarakat kita sudah siap nih dengan tidak adanya penilangan secara langsung?
Ya, saya mengetahui ini sudah 3 bulan yang lalu ya.
Jadi kesiapannya kebetulan saya juga berada di Semarang.
Jadi Ditlantas Jawa Tengah sudah menyiapkan ini.
Jadi kebetulan ini ada proses house at least.
Saya kira ini teman-teman kepolisian tidak hanya di Jakarta.
Di daerah pun mereka sudah siap.
Artinya ya memang kalau di Jakarta kita lihat yang statis kan cukup banyak.
Kalau di daerah nggak sebanyak Jakarta.
Beberapa titik ya.
Tapi nanti kan dibantu dengan penilangan yang modelnya mobile tadi.
Entah itu teman-teman dari polisi yang pakai mobil maupun menggunakan sepeda motor.
Nah, tidak bisa tidak, ini harus semuanya harus siap lah.
Artinya masyarakat pun harus bisa menerima.
Karena tujuannya kan tidak ada sentuhan tadi.
Ya, ingin menghilangkan hubungan antara yang ditilang dengan yang menilang.
Yang selama ini kan saling mencurigai, saling menuduh.
Nah, ini harus dihilangkan. Mungkin.
Ini salah satu upaya lah.
Saya ke Pak Latif.
Pak Latif, ini apakah dengan adanya larangan tilang di tempat sejauh ini bisa membuat masyarakat jauh lebih tertib berlalu lintas?
Insya Allah bisa tertib.
Saya dengan adanya kebijakan ini, insya Allah akan bisa lebih tertib.
Daripada kami masih menggunakan manual.
Karena kalau manual seolah olah kami di tengah masyarakat sebagai lawan.
Ini yang tidak kita harapkan.
Tapi dengan adanya secara elektronik ini secara keseluruhan ini akan memaksa masyarakat akan sadar.
Ya, kita nanti akan evaluasi 1 bulan atau 2 bulan ke depan.
Bagaimana tingkat kedisiplinan kalau nanti ini sudah semaksimal mungkin penerapan tilang elektronik dilaksanakan di Jakarta.
Kami akan melakukan evaluasi itu nanti.
Pada saat ini memang sidang sedang mengejar untuk yang 10 etle mobil ini.
Dan mudah-mudahan nanti di bulan Januari kita sudah ada penambahan.
Etle mobile sebanyak 30 unit lagi.
Saya yakin dengan 10 aja ini sudah cukup.
Tapi nanti apabila ada penambahan 30 unit lagi,
Saya yakin Jakarta bisa tertib.
Pak Joko, bagaimana menurut Anda?
Apakah nantinya masyarakat bisa sadar dengan sendirinya begitu?
Ini proses ya.
Tentunya nanti kan ada evaluasi juga dari setiap polda juga melakukan evaluasi.
Saya kira setiap daerah mesti akan berbeda-beda hasilnya.
Harapannya dari evaluasi itu ada peningkatan lah.
Kepatuhan dari masyarakat.
Tapi apa pun itu suatu proses.
Tidak bisa seketika patuh, enggak.
Tapi ini artinya penindakan ini kan tidak hanya pada waktu tertentu.
Ya sepanjang masa aja dilakukan.
Artinya kan bebas ini.
Kalau biasanya kan ada operasi tertentu kan.
Satu bulan atau 2 minggu ya.
Ini kan sudah kapan pun bisa dilakukan.
Nah, ini kan berarti bisa lebih leluasa dan lebih efisien.
Ketimbang nanti ada operasi harus berhenti di mana.
Mengumpulkan sekian orang.
Itu juga harus keluar biaya.
Ini jauh lebih efisien tadi.
Dan ini yang cukup menjadi pertanyaan dari masyarakat juga nih.
Pak Joko dan juga Pak Latif.
Bahwa memang tadi Pak Latif mengatakan nantinya di Januari akan ditambah 30 lagi kamera mobile.
Yang itu tidak bisa kita perkirakan ada di mana.
Karena kalau misalnya kamera etle itu kita bisa tahu titiknya di mana saja.
Begitu tadi ada 57 sejauh ini di Jakarta.
Tapi Pak Latif gimana melihatnya?
Optimiskah masyarakat kita nantinya akan jauh lebih tertib berlalu lintas begitu?
Saya optimis sekali.
Jadi maksudnya itu tadi kami yang pertama kami sampaikan bahwa tujuan kami mengadakan etelemobile ini bukan mencari banyak penilangan.
Tetapi memberikan edukasi, memberikan pesan kepada masyarakat.
Bahwa seluruh ruas jalan di Jakarta sudah terawasi.
Baik oleh etle yang statis maupun oleh etle mobil yang.
Akan menjangkau seluruh jalan-jalan yang ada di Jakarta ini secara keseluruhan.
Jadi di mana pun terawasi semuanya jalan ini.
Pak Latif, ini yang cukup menarik adalah salah satu tujuannya adalah untuk menekan pungli begitu.
Apakah memang sejauh ini punglinya cukup tinggi, Pak?
Ya, kalau mungkin ini kan survei masyarakat sendiri ya.
Yang bisa apa kalau mengatakan ini ada pungli atau tidak.
Sebetulnya masyarakat yang mengetahui itu.
Oleh sebab itu dengan ada perintah Bapak Kapolri ini,
Yang tadi sampaikan Pak Joko untuk menghindari kontak dengan pelanggar.
Karena kalau sudah terjadi kontak, ini kan ada dua kemungkinan.
Polisi yang mau atau masyarakat yang mau.
Tapi dengan adanya penilangan secara elektronik ini sama sekali tidak ada sentuhan dengan masyarakat.
Karena alat ini kan dilengkapi dengan AI.
Secara otomatis akan menindak pelanggaran-pelanggaran yang memang tadi sudah disebutkan secara kasat mata untuk ditilang oleh secara elektronik ini.
Ini salah satu yang cukup menarik juga karena saya memiliki data bahwa.
Tilang etle sepanjang 2021 hanya terkumpul 56 miliar rupiah.
Sedangkan dari Januari sampai dengan Juni 2022 ini meningkat statis menuju 639 miliar.
Ini angkanya cukup tinggi.
Pak Joko, Anda melihatnya seperti apa?
Ya, saya kira bukan masalah uangnya di sini kan.
Tujuannya kan tadi biar masyarakat tertib.
Tadi disebutkan oleh Pak Latif bahwa kan terjadi kecelakaan itu karena ada pelanggaran.
Padahal korban kita itu dalam satu jam sudah 3 orang meninggal dunia.
Itu seketika, bahkan lebih dari itu kan.
Nah, ini kan harus diturunkan, tiap tahun tidak pernah turun angkanya itu.
Itu tujuannya menurunkan angka kecelakaan juga.
Ya, karena pelanggaran akan menurun, otomatis nanti angka kecelakaan juga akan menurun.
Berarti memang dengan banyaknya jumlah masyarakat atau pengguna jalan yang terkena etle saat ini.
Tadi dari jumlah denda yang cukup tinggi diharapkan tahun depan justru menurun begitu ya Pak ya?
Tapi tergantung nanti evaluasi seperti apa dan ini kan seluruh Indonesia.
Tidak hanya Jakarta, tapi kemungkinan Jakarta memang paling banyak dibanding daerah lain.
Tapi tentunya ini kan tidak hanya yang menggunakan IT ya, tapi yang manual pun saya kira harus tetap dilakukan lah.
Terutama daerah-daerah yang mungkin sinyalnya tidak begitu bagus.
Kan mobile itu harus sinyalnya kalau harus kuat juga kan, kalau enggak kan dia nggak bisa terpantau juga.
Tapi kalau daerah daerah perkotaan ya di Jawa terutama bisa kuat lah.
Tapi tentunya ada hal-hal tertentu memang manual masih bisa digunakan.
Baik, saya ke Pak Latif.
Pak Latif, tadi Pak Joko mengatakan bahwa memang dibutuhkan sinyal yang kuat begitu ya untuk kamera Etlea Mobile.
Nah, sebenarnya cara kerjanya seperti apa sih, baik yang menggunakan kamera mobile dari mobil dan juga dari ponsel nih?
Ya, kalau yang Etle mobil ini kan Etle mobil ini yang dipasang di atas mobil dan mobil ini bergerak dalam kecepatan 40 sampai 50 itu bisa mengcapture pelanggaran secara otomatis karena alat ini sudah dilengkapi AI.
Contoh misalnya ada 10 pengendara sepeda motor, satu yang tidak menggunakan helm, ya hanya satu itu yang akan tercapture dan ini langsung dikirim ke back office.
Nanti back office langsung akan membuat surat pernyataan, pernyataan ini akan dikirim kepada pelanggar.
Nanti dalam waktu ada 3 hari, terus 3 hari dia membalas surat konfirmasi tersebut, akan segera di surat tilang, setelah itu kembali lagi, baru nanti akan dari untuk segera membayar ke pengadilan menentukan jumlah dendanya, setelah itu silakan dibayar kejaksaan, ataupun tadi yang sampaikan bisa membayar lewat bank, ataupun langsung ke teller bank tersebut.
Ini Pak Latif, yang banyak jadi pertanyaan dari publik juga sebenarnya ketika kita sudah terkena atau terekam dari kamera etle bahwa kita melanggar tapi suratnya tidak sampai begitu. Apa yang bisa dilakukan atau pajaknya tidak sempat terbayarkan? Apa kemungkinan yang terjadi bagi sang pemilik mobil maupun motor tersebut?
Iya, tentunya setelah kami kirim surat konfirmasi.
Nah, ini tidak ada konfirmasi balik.
Kami akan melakukan pemblokiran.
Nah, setelah blokir, walaupun nanti sudah misalnya sudah mengkonfirmasi, kita kirim surat tilang, juga tilang itu tidak dibayar, kami akan melakukan pemblokiran.
Nah, nanti pada saat membayar pajak tahunan, di situlah akan tertera bahwa kendaraan diblokir karena ada tilang dengan nomor tilang sekian-sekian harus diselesaikan dulu baru bisa membayar pajak kendaraan tersebut.
Baik, saya ke Pak Joko lagi.
Pak Joko, kalau menurut Anda nih, ketika memang tidak ada tilang secara manual lagi, apa pelanggaran-pelanggaran lalu lintas yang masih kemungkinan terjadi di lapangan?
Kemungkinan tetap ada ya.
Terutama bagi masyarakat yang mungkin dia tidak tahu, kurang taat pada aturan.
Tapi tadi yang menarik tadi, ada waktu 3 hari masyarakat untuk apa?
Melakukan klarifikasi ya, konfirmasi ulang.
Memang ini kalau dilihat pembayaran pajak kaitan sama pajak kendaraan bermotor.
Ternyata potensi pajak kendaraan bermotor itu cukup tinggi.
Dari 200 triliun seluruh Indonesia itu sekitar baru 40 T yang terbayarkan.
Artinya masih banyak yang belum bayar pajak.
Belum bayar pajak ini juga kaitannya sama kesulitan mereka atau ya kesulitan mereka mau balik nama dan sebagainya, ini harus dimudahkan juga.
Memang kami tahu sekarang sedang proses lah kemudahan itu, sehingga dengan kemudahan itu orang nanti akan mudah membayar pajak dan akan ketahuan nanti kalau dia melanggar, kalau belum bayar sebabnya apa.
Sehingga semuanya bisa terdaftar.
Jadi kaitan dengan pembayaran pajak sehingga nanti teman-teman di kepolisian juga akan tahu jumlah kendaraan kita sebenarnya berapa tuh sekarang.
Apalagi orang yang belum balik nama gitu ya.
Ini selama ini kan mau bayar pajak sulit gitu kan, nah sekarang harus dimudahkan itu.
Nah, itu yang juga jadi banyak pertanyaan, Pak Latif.
Bagaimana dengan mobil yang belum ganti nama atau ketika sewa menggunakan mobil orang lain begitu ya?
Apa yang terjadi?
Karena kamera etle ini kan tidak bisa mendeteksi begitu terjadi perbedaan pemilik kendaraan ini.
Iya, jadi apa? Nah, di situ nanti tetap kita memblokirnya adalah ke nomor tersebut.
Nanti pada saat membayar pajak baru akan kelihatan.
Memang sekarang kan jadi harus mereka harus balik nama.
Jadi memang ini juga mari bersama-sama untuk.
Ketertiban registrasi kendaraan.
Jadi orang yang sudah menjual kendaraan untuk segera melaporkan kepada Samsat terdekat.
Bahwa kendaraan tersebut sudah dijual, biasanya kita lakukan adalah blokir jual.
Sehingga orang yang akan bayar pajak harus melakukan balik nama kendaraan tersebut.
Oke, baik, saya ke Pak Joko.
Pak Joko, ini kan bisa dibilang canggih begitu ya.
Kita bisa etle secara statis, ada juga yang mobile menggunakan kamera ponsel.
Tapi juga sedang dikembangkan yang menggunakan drone atau pesawat tanpa awak begitu ya.
Ini cukup canggih, tapi menurut Anda apa yang bisa menjadi kekurangan dalam tilang elektronik ini?
Ya, ini juga tergantung dari kualitas alat yang digunakan ya.
Makin bagus tentunya makin kuat dia untuk memberikan informasi yang lebih dalam lagi.
Kira ini juga dibutuhkan alat alat yang cukup kualitas cukup bagus juga.
Dan juga harapannya kan masyarakat juga bisa lebih paham bahwa ini adalah kepentingan buat masyarakat juga.
Ya, karena angka kecelakaan tadi saya katakan cukup tinggi di kita itu.
Tidak pernah menurun.
Ya, dengan kesadaran seperti ini, ya, di sisi lain memang menghilangkan pungli.
Di satu sisi juga ya masyarakat akan menjadi lebih selamat dalam berkendaraan di jalan raya.
Kalau saya bisa mengquote begitu, katanya kan jadilah pelopor keselamatan berlalu lintas begitu.
Karena ada atau tidaknya polisi yang menjaga di jalan, keselamatan kita penting karena ada keluarga yang menunggu di rumah begitu ya.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Lantas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Latif Usman yang sudah bergabung melalui sambungan.
Dan juga Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat, Joko Setijowarno.
Sehat, selamat malam.